Kita ke informasi terkait dengan dinamika politik di ibu kota. Calon Gubernur DKI Jakarta petahana Basuki Tjahaja Purnama.
Kembali menanggapi soal keputusannya meninggalkan lokasi acara KPU DKI Jakarta bersama dengan Jarod Saiful Hidayat pada Sabtu malam.
Rapat pleno terbuka yang seharusnya dimulai pada pukul 19.30 mundur hingga pukul 20.30.
Pasangan calon nomor urut 2 yang sempat datang ke ruang rapat akhirnya menumpahkan kekecewaannya.
Dengan tidak mengikuti rapat pleno terbuka KPU DKI Jakarta.
Pasangan Basuki Jarot mengaku sangat kecewa KPU tidak menerapkan disiplin waktu.
Agenda molor hingga 1 jam lebih tanpa ada penjelasan.
Karena acara tak kunjung dimulai, mereka terpaksa meninggalkan lokasi untuk melanjutkan dua agenda lainnya.
Selama acara berlangsung, pasangan calon nomor urut 2 diwakili oleh tim sukses.
Saya dengar kok wawancaranya kok. Mengatakan kami tidak masuk tunggu di ruang VVIP.
Kami ini sudah sangat sabar ya.
Kita sangat sabar.
Kami ini undangan.
Pengundangnya adalah KPU.
Dan kami benar-benar menghormati undangan itu.
Kami datang di lokasi itu jam 7 kurang 10.
Kemudian diarahkan masuk ruang VIP.
Waktu itu saya cek Pak Basuki belum datang.
Ketika di ruang VIP, ya itu tidak ada satupun orang KPU yang dampingi kami.
Cuma diarahkan ke sana.
Karena saya sendiri, maka di situ ada saya ditemani oleh Kepala Kesbang, Pak Darwis.
Dan kemudian ada sekretaris KPU.
Saya ngobrol di situ kira-kira 10 menit.
Pak Basuki datang.
Karena saya sudah di situ dan tidak ada orang, maka Pak Basuki ke lantai 2.
Maka dari itu kami ke lantai 2.
Pak Basuki datang jam 7 kurang 5.
Dengan harapan apa?
Dengan harapan KPU bisa tepat waktu.
Ternyata setelah kita tunggu 1 jam lebih, belum dimulai.
Kalau KPU profesional dan menghargai undangannya sendiri.
Yang mana undangannya itu adalah jam 6 itu makan malam.
Ya, ingat itu ya.
Jam 6 makan malam.
Dengan harapan jam 7 bisa dimulai.